Ya, kita ke informasi lainnya. Asap akibat kebakaran hutan dan lahan atau karhutla yang menyelimuti wilayah Kota Palembang, Sumatera Selatan kembali pekat pada Sabtu pagi.
Hal ini mengurangi jarak pandang hanya antara 300 sampai 500 meter dan ini juga mengganggu aktivitas warga.
Kota Palembang, Sumatera Selatan kembali diselimuti asap pekat Sabtu pagi.
Asap mengganggu jarak pandang karena pada jarak 300 hingga 500 meter pun mata tidak bisa melihat.
Kendaraan pun harus hati-hati saat melintasi jalan raya, seperti di kawasan Jembatan Ampera, Kecamatan Seberang Ulu 1 ini.
Begitu juga di jalan di kawasan Jakabaring dan di sekitarnya.
Selain karena jarak pandang terbatas, asap juga mengganggu aktivitas warga.
Semakin hari sangat buruk. Kalau misalnya pergi ke sekolah.
Tadi menggunakan masker. Masuk mobil duluan. Iya.

Ini. Jadi kita terganggu.

Asap itu kan. Yo. Ini harapan kita sama pemerintah nih? Yo, minta padamke api kak, asap kak masuk itu. Jadi kita merasa tersesak.
Ya, sesak, banyak asap beberapa hari ini.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika SMB 2 Palembang mencatat
Angin permukaan umumnya dari arah tenggara selatan.
Kecepatan 411 knot.
Hal ini mengakibatkan potensi masuknya asap akibat kebakaran hutan dan lahan.
Ke wilayah Palembang dan sekitarnya.
Jarak pandang terendah pada Sabtu pagi berkisar 600 hingga 800 meter.
Membuat penerbangan di Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang terganggu.
Oke, apa yang terjadi pada pagi ini memang visibility atau jarak pandang itu lumayan buruk.
Jadi hanya berkisar sekitar 600 hingga 800 meter.
Dan ini sempat mengganggu penerbangan.
Ada 3 pesawat yang tercatat holding yang akan memasuki Bandara Sultan Mahmud Badaruddin II.
Ini karena diakibatkan memang asap memang yang bergerak dari arah tenggara.
Di mana memang di sebelah tenggara Sumatera Selatan, yakni daerah Oki, OI.
Itu memang banyak titik panas.
Sehingga potensi asap yang bergerak itu bisa masuk.
Wilayah Kota Palembang.
Beberapa titik panas di wilayah sebelah tenggara kota Palembang.
Titik panas tersebut berasal dari wilayah Ogan Ilir, Oki, dan Banyuasin.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.